Anda pasti sering lupa menaruh kunci atau benda kecil lainnya yang pasti bikin kesel atau mengesalkan.
Nah, kini ada alat unik yang bisa membantu Anda yang sering lupa atau sembarangan menaruh barang.
Track ID, alat sederhana temuan tiga sekawan asal Surabaya ini mungkin bisa membantu Anda menyelesaikan beberapa masalah.
Lalu bagaimana kira-kira cara kerja dari Track ID ini? Kita simak informasinya.
Untuk orang seperti saya yang sering lupa menaruh di mana benda-benda kecil yang sering saya lupa, misalnya seperti kunci atau benda-benda kecil lainnya.
Track ID cukup membantu bagi saya untuk mengetahui.
Hanya berbekal aplikasi yang ada di handphone dan juga alat ini, saya bisa mengetahui di mana saya meletakkan kunci atau barang-barang kecil lainnya dengan cara tekan tombol dan dia langsung berbunyi.
Saya mengajak Anda bertemu Christian Laksmono, Kevin Leonardo, dan Rian Nathan.
Mereka lah yang menemukan dan mengembangkan alat bernama Track ID ini.
Berawal dari sifat pelupa Christian, alat ini berhasil dikembangkan bersama dua rekannya itu.
Ukuran alat ini cukup mungil, panjang dan lebarnya hanya 4 cm dengan ketebalan 0,8 mm.
Bentuknya memang biasa. Di dalam Track ID ditanam komponen chip dan speaker yang dikoneksikan dengan ponsel menggunakan Bluetooth 4,2.
Yang sangat hemat baterai.
Sifat Track ID adalah preventif.
Jadi ketika barang bawaan Anda tertinggal, pada jarak 25 meter Anda akan mendapatkan peringatan di aplikasi yang ada di ponsel Anda.
Lalu apa beda alat ini dengan alat pengingat serupa yang pernah ada?
Jadi kalau yang dulu tuh yang alat ini yang bisa ditepuk itu, siapa pun yang tepuk tangan dia bisa bunyi.
Sedangkan kalau alat ini hanya pemiliknya aja yang bisa bunyiin.
Kalau yang tepuk itu hanya bisa untuk mencari barang jarak dekat.
Sedangkan barang kita, ketika barang itu ketinggalan 25 meter, kita langsung simpan lokasinya.
Kita kasih notifikasi di handphone, kita juga simpen di Google Map.
Di Google Map ini kita ada titiknya, poinnya, sama nama jalannya, ketinggalannya di mana.
Track ID juga bisa digunakan melacak ketika ponsel Anda yang tertinggal.
Cukup menekan tombol yang ada di alat ini.
Ponsel Anda pun bereaksi dengan mengeluarkan nada dering.
Selain itu, alat ini bisa diaplikasikan di dompet sampai tas.
Lalu bagaimana kalau kita sudah berada di rumah?
Tenang saja, Anda masih bisa meminta bantuan teman Anda yang juga memiliki track ID untuk melacak barang yang tertinggal.
Menurut tiga alumnus Institut Teknologi 10 November Surabaya ini, Track ID masih terus dikembangkan.
Jadi kita mau pengembangan untuk alat Track ID ini untuk berbentuk seperti kartu, lebih tipis.
Kedua, ada beberapa yang tanya di sekolah yang ketinggalan mobil gimana.
Kalau mobil kan otomatis nggak mungkin 25 meter.
Jadi kita pengembangan berikutnya kita mau buat tracker yang ada Bluetooth trackernya dan kita hybrid dengan GPS tracker.
Jadi bisa dipakai jarak jauh, bisa dipakai jarak dekat.
Saat ini, Track ID dipasarkan melalui pameran dan toko online.
Sedangkan chip, Bluetooth, dan papan PCB harus mereka impor dari Tiongkok dan Amerika Serikat.
Karena belum ada di Indonesia.
Christian dan dua temannya kini berharap ada investor yang masuk agar Track ID bisa berkembang lebih baik.